Vaksinasi COVID-19 perdana di Daerah Istimewa Yogyakarta.
Mulai dilakukan pada Kamis 14 Januari.
di Bangsal Kepatihan Kompleks Kantor Gubernur Pemda DIY.
Tokoh masuk penerima vaksin pertama.
Namun hanya 15 orang yang memenuhi undangan ini.
Wakil Ketua DPRD DIY Suharwanto menyatakan berhalangan hadir.
Hal ini disayangkan Pemda DIY.
Orang yang hadir hanya 15. Nah, satu yang
Yang kami sayang gitu ya.
Beliau tidak bisa hadir dari DPRD DIY.
Sementara itu, Wakil Gubernur DIY Sri Paduka Paku Alam ke-10.
Menjadi orang pertama yang menerima vaksin COVID-19 di DIY.
Sementara Gubernur DIY Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10.
Tidak menerima vaksin perdana karena masuk kategori lanjut usia.
Vaksin COVID-19 ini ditujukan untuk usia 18 hingga 59 tahun.
Sedang usia Sri Sultan adalah 74.
Meski demikian, Gubernur tetap hadir menyaksikan pencanangan vaksinasi perdana di DIY ini.
Sri Sultan mengatakan Pemda DIY tidak akan memberi sanksi bagi warganya.
yang menolak vaksinasi COVID-19.
19. Dan mungkin.
dengan kepercayaan akan terhadap lokal masyarakat di d i e
Lain. Dengan.
Kearifan lokal masyarakat DIY tidak akan dilakukan sanksi. Karena saya yakin.
Bahwa seluruh lapisan.
Masyarakat tinggi. Ada.
Gilirannya nanti dengan penuh kesadaran akan siap untuk divaksinasi.
Mendapat alokasi vaksin berjumlah lebih dari 2,6 juta dosis.
Dan diharapkan selesai melakukan vaksinasi pada akhir tahun 2021.
Untuk tahap pertama, sudah diterima lebih dari 26 ribu dosis dari Bio Farma pada 5 Januari lalu.
Dengan prioritas pertama pada tenaga kesehatan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.